Kamu besar kan? Hah? Udah sukses kan kamu? Ya kan? Udah sukses kan? Sekarang saatnya kamu keluar dari rumah ini ya. Kamu pergi dari sini.
Mirip banget sama selendang aku yang hilang.
Ah, warnanya aja kali yang sama.
Lagian, selendangku itu kan udah hilang.
Nggak tahu ke mana sekarang.
Apa hubungannya dengan gadis di lukisan ini ya?
Ya, Miko, aku minta maaf banget ya. Aku minta maaf. Miko, tapi
Lukisan ini. Aku pasti akan mencarikan.
Aku akan coba untuk lukis lagi ya.
Nanti aku kasih kamu.
Padahal itu kan pertama kalinya aku ngelukis Anissa.

Aja.
ayam aku saja
Sekarang kamu nggak bisa mengelak lagi.
Sudah banyak buktinya bahwa kamu sangat iri sama Mira.
Evita nggak tahu apa-apa, Mak.
Ini buktinya dari foto ini.
Kamu bukan hanya menggantikan foto ini sama foto kamu.
Kamu bahkan membuang foto.
Kamu jangan bohong. Demi Allah, Evita nggak bohong, Ma. Udah, kamu nggak usah.

kamu tahu bukan
Hah? Mentang-mentang.
Mira udah hilang dari sini.
Kamu pikir kamu bisa menggantikan posisinya?
Itu nggak akan pernah terjadi.
Mentang-mentang kamu udah jadi sukses.
Kamu dipuja-puja semua orang.
Kamu bisa seenaknya di dalam rumah ini.
Gak pernah.
Siapa pun kamu dan apa pun kamu.
Itu nggak akan mengubah kenyataan.
Bahwa kamu hanyalah seorang anak pungut.
Mama nggak akan mau menerima kamu.
Mama nggak akan mau maafkan kamu karena kamu udah menghina.
Mama, jahat. Kamu tuh anak jahat.
Udah nggak ada ampun lagi.
Dibuang sama
Kamu sangat iri, kamu sangat benci.
Kamu sengaja menghilangkan Mila.
Mama nggak akan membiarkan Papa membela kamu lagi.
Ma, Evita nggak tahu apa-apa.
Udah nggak usah sandiwara.
Mama udah bosan sama air mata kamu.
Mama udah gak tahan lagi lihat muka kamu di rumah ini.
Kamu rasakan, sudah sukses kan?
Kamu, ya kan? Udah sukses kan? Sekarang saatnya kamu keluar dari rumah ini ya.
Pergi dari
Evita nggak mau keluar, Ma.
Kamu udah dapet semua.
Semuanya kan? Ya kan?
Udah besar kan? Mendingan.
Keluar, pergi.
Dari sini. Sekarang juga.
Pak.
Ini yang terbaik buat keluarga kita, ya.
Masalahnya kalau Mama kasih lihat muka dia, sakit.
Mama nggak akan berhenti.
Mama Evita mohon, Ma.
Evita nggak mau keluar dari sini.
Evita mau tetap di sini, Ma.
Mama tahu nggak ya?
Evita juga.
Tapi kenapa Mama nggak pernah percaya sedikit aja sama Evita?
Gimana mau percaya?
Kamu tuh acting kamu makin hari makin bagus.
Kalau kamu memang sayang sama
Sayang sama adik kamu.
Kenapa kamu ganggu foto?
Kenapa kamu ngomong?
Kamu sekarang buang di tong sampah.
Bukan Evita yang lakuin, Om.
Evita nggak tahu apa-apa, Ma.
Terus siapa?
Yang ganti, iya.
Keluar kamu.
aku ingin pergi dari sini
Udah pergi mama.
Keluar kamu dari sini.
Mama nggak mau lihat kamu lagi.
Terus apa? Hah? Mau disuruh masuk lagi?
Masukin aja lagi ya kita.
Tapi asal tahu.
Kalau Papa lakuin itu,
Mama yang keluar dari rumah ini.
Mama akan kembali lagi.
Ada apa sih?
Gara-gara foto. Aduh, Mama. Ini kan cuma masalah kecil, Mama. Apa artinya?
Mama harus semarah ini?
Apa Mama nggak merasa kalau Mama itu berlebihan?
Enggak, sama sekali enggak.
Ini bukan hanya masalah foto, Papa.
Ini masalah hati Evita yang jahat.
Dia itu iri sekali kan sama
Terbuktikan omongan Mama.
Mungkin bagi papa itu masalah kecil.
Tolong Papa lihat arti yang lebih dalam lagi.
Evita sama Mira tuh sangat iri sama Mira.
Evita sengaja menghilangkan dia.
Evita sengaja menyingkirkan Mira.
Supaya dia nggak punya saingan lagi.
Evita yang lakukan semua itu.
Tapi Mama, belum tentu Evita yang melakukannya.
Siapa lagi kalau bukan dia, Papa?
Jelas hatinya jahat kok.
Evita nggak apa-apa.
Ya ampun, Bu.
Kenapa Ibu bukain pintu buat saya?
Kalau sampai Mama tahu.
Ibu juga akan kena marah.
Tuan sama Nyonya lagi ada di ruangan lain, Non.
Non, sudah malam, kita masuk yuk, Non.
Mama nggak bolehin aku masuk.
Yang ada kalau aku masuk.
Mama tambah besar marahnya.
Pergi saja ke rumah teman Non.
Amarahnya sudah reda.
Evita tunggu di sini aja.
Evita mau tunggu Mama sampai.
Mama buka kesempatan buat Evita.
Buat jelasin semua.
Jelasin kalau ini bukan salahnya Evita.
Non Evita masih tetap saja baik sama Mama Non.
Tapi dari yang ibu tahu dan ibu lihat,
Mama Non itu kan.
Ibu kandung Non kan?
Aku punya rahasia besar.
Waktu aku kecil.
Orang tua aku membuang aku ke panti asuhan.
Di situ aku merasakan.
Begitu sakitnya nggak punya siapa-siapa.
Aku cuma bisa bertanya sama diri sendiri.
Gimana ya rasanya punya orang tua?
Tapi itu berubah.
Semua itu berubah pada saat Papa ngambil aku dari panti asuhan.

Dia emang.
satu satunya mama yang evita punya
Tapi dia mama yang Evita punya.
Satu-satunya mama yang Evita punya.
Dan sejahat-jahatnya dia.
Dia nggak pernah benar-benar buang aku.
Nggak seperti ibu kandung aku.
Aku
bu ambar kenapa
Kenapa?
evita gak salah
Evita nggak salah.
Evita nggak pernah salah apa-apa.
Betul, Non. Non Evita nggak salah.
Ibu.
Ibu cuma terharu mendengar cerita Non.

Bu, lebih baik Ibu masuk.
Kalau sampai mama lihat dia pasti makan marah.
Tapi Non, Evita udah kebiasa diginiin. Ibu.
Percaya deh sama Evita. Gak lama lagi.
Pasti izinin Evita.
Sekarang ibu masuk.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.